Pemprov Bali membantah terjadi overtourism atau padatnya wisatawan di Bali.
Dengan dalih jumlah wisatawan masih lebih rendah dibanding sebelum pandemi.
Sementara itu, pakar pertanian Universitas Udayana menyoroti penggunaan air tanah berlebih di Bali.
Termasuk persoalan tutup lahan hijau yang masih minim.
Padatnya wisatawan di Bali menjadi sorotan.
Wisatawan memang berdampak pada pendapatan pemerintah dan warga setempat.
Tetapi juga memunculkan sejumlah persoalan.
Persoalan sampah dan pembangunan di bagian selatan Bali kini menjadi sorotan.
Fenomena padatnya wisatawan atau overtourism dianggap memengaruhi kualitas hidup warga setempat.
Maupun pengalaman turis yang berkunjung.
Namun, Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Bali membantah telah terjadi overtourism di Bali.
Kalau dilihat dari jumlah kunjungan dan jumlah kamar tersedia, termasuk tingkat hunian kamar.
Bali belum dikatakan over tourism.
Tetapi kalau dilihat beberapa titik-titik kawasan mungkin perlu ada kajian yang lebih mendalam.
Untuk menjawab overtourism ini, berapa sih sebenarnya Bali butuh wisatawannya?
Berapa sih Bali butuh kamar yang tersedia ini dengan gini, dengan jumlah kamar sekian.
Berapa kendaraan yang ada ini apakah mempengaruhi dan sebagainya. Itu.
Itu yang perlu dibuatin carrying capacity.
Kunjungan wisatawan domestik di Bali mengalami pasang surut akibat pandemi.
Di 2019, angkanya mencapai 10,5 juta wisatawan.
Sempat turun menjadi 4 juta wisatawan pada saat pandemi.
Tetapi naik lagi menjadi hampir 10 juta wisatawan pada tahun lalu.
Seperti halnya wisatawan domestik, kunjungan wisatawan mancanegara juga terpengaruh akibat pandemi.
Juta wisatawan pada 2019 merosot drastis pada 2020.
Dan naik menjadi 5,2 juta wisatawan pada 2020.
Angka kunjungan wisatawan baik domestik dan mancanegara pada 2021.
Jumlahnya hampir setara dengan wisatawan pada 2019 sebelum pandemi.
Guru Besar Fakultas Pertanian Universitas Udayana, Niluh Kartini menyoroti alih fungsi lahan di Bali.
Kartini menyebut persoalan air sudah dirasakan sejak 2011.
Selain persoalan tutupan lahan hijau di Bali.
Kartini menyebut penggunaan air tanah berlebih saat ini menjadi potensi masalah serius di Bali.
Jadi pariwisata itu kan harus daya dukungnya kan air.
Sedangkan 2011 kita sudah defisit air.
Dan dari buku catatan tentang tutupan lahan dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Bali hutannya hanya ditutupi tanaman cuma 18%.
Dari seharusnya 30% kan hutan itu.
Dari Bali kan hanya 23%.
Dari 23% itu hanya 18% tertutupi.
Ini dengan tingginya pariwisata yang datang sekarang, yang mass tourism.
Jadi mungkin kualitas ininya tidak begitu bagus.
Nah, ini kan sampah, kebutuhan air.
Sedangkan Bali kan nih sampahnya kan masalah besar kan.
Meski belum diklaim sebagai overtourism oleh pemerintah Provinsi Bali,
Persoalan daya dukung juga perlu mulai diantisipasi.
Pemerintah setempat mengeklaim sudah mengimbau wisatawan tidak hanya mengeksplorasi,